Merayakan Hari Raya Idul Adha 1444 Hijriah, sahabat Ganjar berbagi kebahagiaan dengan melakukan pemotongan hewan kurban dan membagikannya ke masyarakat.
Kegiatan ini diharapkan bisa menginspirasi banyak orang dan memberikan manfaat bagi masyarakat.
Kegiatan pemotongan hewan kurban Idul Adha digelar Sahabat Ganjar pada hari Kamis 29 Juni 2023 di halaman posko pemenangan DPP Sahabat Ganjar di Jakarta Selatan.
Sahabat Ganjar memotong 3 ekor kambing dan 2 ekor sapi, yang salah satunya berjenis sapi limosin.
Daging hewan kurban ini kemudian dikemas dalam ratusan paket yang setiap paketnya berisi daging seberat 1 kilogram.
Ratusan paket itu dibagikan ke warga yang membutuhkan yang ada di 6 kota, yaitu Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, Jakarta Barat, Jakarta Utara, Jakarta Timur, dan Kota Depok, Jawa Barat.
Warga penerima daging kurban merasa senang atas kegiatan yang diselenggarakan Sahabat Ganjar.
Alhamdulillah nih dapat bantuan daging kurban lagi, semoga berkah.
Senang dan semoga bermanfaat untuk kita semua. Pak sahabat Ganjar bisa membantu kita semua.
Alhamdulillah kami sebagai warga, apalagi juga kami sebagai fans dari Saga, sangat berterima kasih atas bantuan daging kurban ini.
Kita bermanfaat juga untuk ke depannya.
Dengan semangat Hari Idul Adha yang penuh keberkahan, sahabat Ganjar berharap kegiatan yang mereka lakukan bisa memberikan dampak positif bagi seluruh masyarakat dan menginspirasi banyak orang.
Sahabat Ganjar juga berkomitmen untuk terus melakukan aksi sosial di masyarakat sehingga bisa memperkuat ikatan antar sesama manusia.
Yang benar. Yang benar.